Ternyata nama Indonesia betul-betul sangat dipercaya. Sebelumnya adalah G20. Maka kalau kita melihat, lanjut, kita akan
Dibangun. Tentu ada mimpinya seperti yang ada di sini. Mimpinya apa? Menuju 2000.
Pasti akan menjadi bagian apa yang disebut sebagai
Presiden adalah presiden.
Dia menjalankan amanat penuh dari konstitusi yang ada.
Titik, tidak ada komanya.
Bagaimana sebuah keputusan bisa diambil?
Seboneka apa mereka mendapatkan pengaruh dari luar.
Apakah dari pengusungnya?
Apakah intervensi dari proksi negara lain?
Ataukah dari kelompok?